Siapa sangka hobi bercocok tanam dan beternak ikan dapat dilakukan bersamaan di satu lahan.
Tanpa membutuhkan lahan yang luas, komunitas Moja yang tergabung dalam Padepokan Domas Geger Hanjuang.
Di kawasan Cigugur Girang, Kabupaten Bandung Barat, sukses budidaya lekung atau lele kangkung.
Perpaduan budidaya lele dan kangkung terbilang cukup sederhana.
Yakni hanya memanfaatkan sebuah ember yang berisi air untuk kemudian dimasukkan bibit lele.
Kemudian, penutup ember tersebut dilubangi seukuran gelas dan ditanami bibit kangkung.
Dengan metode ini, bibit lele bisa tumbuh dengan cepat dan tanaman kangkung pun tumbuh dengan subur.
Hal tersebut terjadi lantaran bibit ikan lele banyak mendapat nutrisi dari akar kangkung yang tumbuh di atasnya.
Riani Sudarmo yang merupakan pembina Padepokan Domas Geger Hanjuang.
Mengungkapkan ide budidaya lekung ini muncul pada saat pandemi COVID-19.
Demi membangkitkan perekonomian, warga berusaha memutar otak dan dituntut untuk kreatif.
Budidaya lekong yang dikembangkan oleh komunitas Moja ini mendapat perhatian dari Wakil Bupati Kabupaten Bandung Barat, Hengki Kurniawan.
Dirinya menyatakan kembali bersemangat untuk mengkampanyekan pemanfaatan lahan di sekitar rumah.
Kalau misalnya kebun kecil kita bisa pakai ini Bu, media polybag atau hidroponik gitu ya. Itu kita kampanyekan.
Ternyata di sini juga Bu Riani memberikan pelatihan, malah bantuan ember dan lain sebagainya.
Nah, ini menarik juga.
Oh iya, semangat lagi untuk cari CSR.
Paling enggak kita beli embernya untuk kita bagi-bagi ke masyarakat.
Selama pandemi COVID-19 ini, lekung sudah dipanen sebanyak dua kali.
Pelatihan budidaya juga dilakukan kepada sekitar 250 orang.
Mulai dari masyarakat Cigugur Girang hingga pengemudi ojek online.
Tresna Pamungkas, Bandung Barat, Jawa Barat.